Saya sudah minta dia edaran, kalau ini logika saya sederhana.
Kamu kalau kerja di taksi, keluarin mobil ditempel stiker, kamu tahu nggak manajer di pool taksi?
Kamu pasti tahu, kamu pasti tahu, nggak usah bohongin saya gitu loh.
Jadi demo ini tanda kutip direstui oleh perusahaan taksi.
Nah kalau direstui, kamu udah perintah nggak boleh anarkis, kalau anarkis ya tindak dong.
Kalau kamu nggak mau tindak, saya juga akan main keras.
Sekarang saya tanya, grup taksi gitu besar. Kalau taksi dari Tangerang, Bekasi, Bogor, boleh masuk DKI nggak?
Boleh, hanya ngantar penumpang.
Kalau kamu telepon minta taksi, boleh nggak taksi yang di Tangerang semua jemput di Jakarta?
Nggak boleh, nggak boleh.
Jadi taksi yang resmi melanggar aturan nggak Jakarta?
Jadi kita mesti adil ini. Jadi kalau kita mau bicara lebih panjang lagi sama taksi ini.
Sama-sama ada masalah sebetulnya.
Yang diperalat ini cuma sopir taksi aja dibodohin.
Ada berapa banyak sopir taksi yang jadi kaya raya?
Masih lebih mahal bawa sopir bus DKI.
Dapat penghasilan sopir taksi kok.
Jadi kalau kayak gini kan jadi masalah.
Ya mari kita duduk bersama.
Kalau kamu nggak bisa turunin harga, kita mesti duduk bareng ini.
Memang kesalahannya di mana?
Ini kita bisa berdebat karena peraturan kita tuh selalu telat.
Misalnya contoh, kamu kalau punya mobil pribadi nih.
Ada yang mau rental.
Boleh nggak kamu rentalkan?
Kamu cuma akan melanggar kalau kamu nggak melapor pajak penghasilan.
Berarti kamu ada penghasilan tambahan, kamu nggak lapor.
Karena dalam undang-undang kita setiap warga negara yang bernapas sebetulnya harus punya NPWP.
Dan kamu harus lapor SPT pajak Anda setiap tahun.
Nah, masalahnya apa sekarang kita?
Kenapa saya nggak berani sembarangan sewa taksi kamu?
Saya takut ditodong.
Kira-kira gitu kan.
Makanya adanya dulu kalau taksi gelap bisa dirampok.
Tapi sekarang ada teknologi aplikasi seperti ini.
Mereka merasa saya bukan perusahaan taksi kok.
Saya cuma berusaha.
Menemukan yang mau pakai sewa mobil rental harian atau jam dengan yang punya mobil.
Makanya kita berdebat nih.
Saya perusahaan sewa mobil bukan?
Saya cuma bantu mempertemukan kok.
Nah, sekarang saya tanya.
Belum tentu juga loh.
Bisa terjadi di luar negeri ada perkosaan nggak?
Solusinya adalah keadilan.
Bukan soal bela-bela.
Ini siapa yang dibela?
Perusahaan aplikasi juga punya asing kok.
Dapat duit jual saham segala macam kok.
Nah, itu kalau perusahaan taksi yang ada.
Penghasilannya, kekayaannya luar biasa kok.
Ya.
Kalau harga minyak naik.
Minta naik tarif nggak tuh taksi semua?
Minyak naik sekian persen, 5-10%.
Ini bisa naik 25%.
Sekarang harga minyak turun nih.
Jadi sopir ini diperalat aja semua.
Yang aplikasi juga ambil untung orang asing.
Makanya saya juga minta para sopir-sopir taksi.
Jangan bodoh diperalat orang deh.
Kalau pendidikan, kesehatan kita tanggung.
Kita lagi siapin perumahan.
Transportasi kamu bisa duduk baik kok.
Sekarang juga sopir-sopir taksi.
Banyak KTP DKI nggak?
Terus sekarang yang bawa mobil aplikasi tadi.
Yang Grab atau Uber.
Itu sopir taksi dari mana?
Rata-rata juga sopir taksi yang resmi.
Mobil 6 juta sebulan.
Saya untungnya lebih gede daripada saya kerja di perusahaan taksi.
Nah, perlu transaksi ribut ini.
Itu risiko perusahaan taksi resmi.
Nah sekarang kalau mereka mau rubah.
Misalnya seluruh perusahaan taksi.
Kami nggak mau resmi lagi.
Kami juga mau, kan dia juga punya aplikasi nih.
Taksi Grab atau apalah dia bikin sendiri gitu.
Ini nggak mau lagi pakai ini.
Boleh saja menurut saya.
Berarti di Jakarta nggak ada lagi taksi resmi.
Semua taksi rental perorangan, plat hitam.
Kalau kamu nggak mau tempelin, daftarnya siapa?
Mobil siapa yang punya?
Saya paling mengharuskan kamu.
Penumpang kamu mau diasuransi nggak?
Itu urusan Anda.
Jadi jangan salahkan kita loh.
Kalau menurut saya gitu ya.
Kalau kamu mogok, nanti rusak nama sendiri kok.
Kayak dulu, kita punya presiden taksi.
Akhirnya orang percaya kepada taksi yang bagus.
Ini kan persaingan bisnis.
Tapi jangan korbanin sopir.
Jangan sopir diprovokasi.
Jangan disuruh-suruh, kasihan.
Orang udah gaji pas-pasan kok.
Kadang bawa pulang di bawah UMP kok.
Sekarang ada BPJS nggak semua?
Nah, itu yang kita lagi mau selesaikan.
Jadi jangan terprovokasi.
Kita bukan mau bela si A, bela si B.
Saya tanya, perusahaan taksi itu kasih keadilan nggak warga DKI?
Harga minyak turun, kagak ada yang turun tuh.
Nanti kalau harga minyak naik lagi nih.
Bisa sampai 10.000 benar ada yang tulis.
Bisa-bisa dari Monas ke Bundaran HI 71 ribu.
Nah, sedangkan orang yang menyewakan mobilnya.
Mungkin 5.000 oke.
Nah, saya sudah sampaikan sama perusahaan taksi.
Kenapa kan demo saya?
Karena bus saya akan datang banyak.
Kayak KWK sekarang.
Peraturan kita sampai 10 tahun.
Saya setuju mau 15 tahun, 20 tahun nggak apa-apa.
Kamu kirnya benar nggak?
Saya baru tadi instruksi, ini aja udah.
Boleh kamu diperpanjang.
Kalau ngetem dua kali ketangkap.
Saya cabut trayek selamanya.
Kalau kir nggak betul.
Saya pidanain, saya cabut selamanya.
Kan Anda mau minta diperpanjang nih.
Kalau Anda ngetem sembarangan, saya berhak cabut dong trayek Anda selamanya.
Bukan dikandangin, selamanya.
Karena oknum saya juga banyak main, ada setor menyetor.
Sekarang saya tanya aja oknum-oknum di Dishub.
Itu taksi, kamu tanya sama sopir taksi lah.
Kalau nggak ada upeti, ditangkap.
Kamu teleponnya perusahaan taksi yang resmi.
Yang datang itu perusahaan taksi Jakarta apa dari Bogor?
Saya tiap bulan suka telepon taksi.
Jadi udahlah kalau bersaing kalah.
Bisnis dikit, keuntungan Anda turun.
Dulu untung berapa banyak?
Nggak usah jauh-jauh aja sejak minyak naik.
Minyak naik, naik terus.
Minyak turun nggak pernah turun.
Itu untung berapa?
Kamu lihat aja penghasilan sebelum pajak perusahaan taksi resmi yang go public.
Dari tahun 2011 sampai 13 sampai sekarang naiknya berapa kali lipat?
Justru ada kenaikan harga minyak, income mereka itu melonjak.
Harga minyak turun mau turun nggak?
Jadi sama-sama kalau nuntut adil, tugas saya adalah mengadministrasi keadilan sosial.
Pak, Zona nutup online gimana, Pak? Nggak bisa.
Anda kalau bilang tutup online, Anda mau pindah ke zaman batu.
Saya kalau gitu boleh nggak?
Kalau saya perusahaan pemerintah, ini agak sepi nih sekarang SMS.
Jarang yang SMS loh.
Karena merugikan saya yang punya SMS.
Boleh nggak?
Protes nggak kira-kira?
Ya ini zamannya udah berubah, bos.
Ini kewenangan Kemenhub atau kewenangan Pemprov sih, Pak, kalau untuk nutup-nutup, Pak? Sebut.
Kalau ngomong bikin aplikasi ya nggak ada kewenangan ditutup.
Saya lagi taruh anak-anak bikin aplikasi.
Kalau gitu kita bilang supaya SMS bisa untung, WhatsApp, Telegram, BlackBerry, Line, macam-macam itu jangan dipakai.
Terus bisa larang nggak kamu?
Ya bisa lah kayak negara.
Negara yang.
Hah? Katanya sama Bali, Pak, yang bisa nutup. Buat.
Saya teknologi saya nggak mau tutup.
Ini untuk kehidupan lebih mudah.
Tapi yang soal pajak masih jelas.
Makanya mesti duduk bareng.
Nah, soal aplikasi ini milik asing, ya bangsa kita bikin sendiri dong.
Di Tiongkok juga bikin sendiri.
Dia nggak pengen duitnya masuk ke asing.
Ya bikin sendiri.
Ini kan hidup global.
Orang kita yang ketemu aplikasi mau dibeli jutaan dolar.
Dari negara lain.
Masa kita ngelarang anak muda kita menjual sahamnya?
Gak bener dong.
Kita ini negara bebas.
Negara yang mengakui properti dan hak asasi.
Kamu kira yang punya Google, punya Facebook, jualan punya berapa duit ya?
Dia jual berapa miliar dolar.
Ya itu ya dunia global ya begitu.
Yang penting kamu harus bayar pajak.
Supaya kami bisa mengadministrasi keadilan sosial ini.
Berarti Bapak menyetujui nggak adanya perpanjangan usia kendaraan sampai 10
Saya malahan.
Katakan sebetulnya kalau sistem kita baik.
Di Jakarta itu nggak ada pembatasan usia kendaraan sebetulnya.
Usia Anda baru dibatasi oleh uji kendaraan bermotor.
Yang benar ya.
Nah, sekarang kalau sasis kamu mesti diganti.
Karena kendaraan Anda udah 10 tahun udah mulai karat.
Kamu pilih beli mobil baru atau mau ganti sasis?
Tapi kalau kamu memang cinta ya silakan.
Kamu akan kayak beli mobil baru ya silakan.
Jadi saya kalau di Jerman,
Sampai TÜV memisahkan saya dengan kamu, dengan mobil.
Jadi kalau TUF mengatakan ini harus direkondisi.
Karena rekondisi nggak bisa kredit.
Tapi kalau di kita, apa yang terjadi? Angkot-angkot kita.
Orang kita disuap, terus pakai joki.
Spare partnya ditukar dulu.
Tindakan di lapangan juga nggak gampang.
Karena ini masalah orang yang masih korup.
Kita masih batasin.
Kalau nggak mau batasin, ya tunggu bus saya.
Saya sudah tawarkan satu sistem.
Seluruh kendaraan umum akan dibawa Transjakarta.
Kamu mau ikut, kamu selamat.
Tinggal pilih aja.
Mau ikut sopir Anda dua kali UMP.
Kita bayar per kilometer.
Anda enak aja jalan aja, santai aja kok.
Beli bus baru.
Kalau nggak mau ikut pasti bangkrut.
Saya sudah tawarkan hal yang terbaik.
Kalau nggak mau ya sudah.
Saya kan telat.
Kalau taksi kayak gini terus nih, ribut nih.
Saya punya perusahaan taksi loh, DKI loh.
Saya kan mainkan sopir taksi yang nggak perlu cari untung.
Jadi tolong masing-masing harus ada keadilan.
Jangan rugi dikit teriak-teriak.
Kamu lihat aja penghasilannya.
Buka pembukuannya di audit.
Berapa keuntungan perusahaan taksi setelah harga minyak naik?
Begitu harga turun, nggak bohong, turun.
Ya adil juga.
Pak, artinya perda transportasi akan direvisi nggak, Pak? Perda transportasi. Saya sekarang.
soalnya sekarang gimana
Kita tunda dulu lah sampai busnya cukup.
Ya istilahnya kalau senjata pistol di tangan orang repot.
Ini kayak KWK segala macam.
Jatahnya sama di lapangan sesuai nggak jumlahnya?
Nggak sesuai semua.
Harusnya ganti lama 2.000, ganti baru 2.000.
Kan dikandangin.
ini nggak dua ribu tambah dua ribu jadi tujuh ribu
Konyol aja. Pak, surat edaran kejadian kemarin, Pak, demo. Kapan mulai?
Kita udah jalan terus kok.
Cuma memang orang di lapangan itu kan.
Ya kayak saya nggak tahu ada apa.
Jadi kalau ntar ada apa masyarakat menemukan.
Ada clue, ada platnya.
Kita juga mau pasang CCTV tempat banyak ngetem.
Saya sudah minta instruksi.
Jadi kalau dua kali ngetem ketangkap.
Dua kali kendaraan yang sama.
Cabut trayeknya selamanya.
Pak, surat edaran Dishub itu berlaku untuk 34
pak untuk anarkisnya nanti pak
Semua. Pak Ahok, ada jangka waktunya nggak sih, Pak Ahok? Apanya? Waktu berapa lama kalau misalnya yang disomasi ini perusahaan taksi nggak menindaklanjuti?
dan meninggalkan di tiga juru
Lihat.
Lihat dia punya laporan.
Kan kita udah tahu, nanti kan polisi kerjasama.
kalau dia nggak mau pecat ya sudah
Ya sudah. Apa sudah koordinasi?
Dengan Kapolda soal itu, Pak?
Kita cabut izin trayek perusahaannya.
Sudah koordinasi nggak Pak dengan Kapolda, Pak?
Tanya sama Kapolda.
Saya sudah minta Kapolda tindak semua.
Jadi kalau dia mau demo lagi dicabut, demo aja.
Ya kan, saya mah santai aja.
Jadi nggak boleh sembarangan nginjak-injak aturan.

Pak, maaf bicara masalah CCTV tentang proyek laut yang 6.000 itu gimana, Pak?
sampai akhir tahun bisa selesai
Perda gitu nggak perlu?
Buat apa perda?
Orang bukan kita yang bangun.
pak pdp nya ada berapa
Itu bukan sewa tapi pinjam pakai, Pak. Itu gimana, Pak?
Katanya Pak Dukung, Pak.

Parpol mau pinjam pakai apa pun aset Pemda.
Saya nggak pernah mengatakan bahwa orang boleh sewa Pemda, nggak boleh loh.
Yang ribut kan mereka bilang nggak boleh.
Teman Ahok ini bukan partai politik loh.
Nanti yang mendaftar bukan teman Ahok loh.
Saya yang daftar.
Nggak ada tanda tangan teman Ahok di KPUD.
Karena calon perorangan itu perorangan yang tanda tangan.
Teman Ahok cuma kumpulan orang.
Itu cuma orang sirik aja kan.
Kalau nggak boleh, parpol lebih nggak boleh dong.
Terus akhirnya mereka sadar, boleh.
Ini kira-kira gitu.
Kalau langgar etika lu urus dulu partai lu deh.
Makasih Pak Ahok.